Dan saatnya kita akan memantau bersama nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Di pasar spot pada Jumat 5 Agustus 2022 pukul 9.05 waktu Indonesia Barat.
Rilis data PDB Indonesia hari ini akan menjadi katalis penggerak rupiah dari sisi domestik dengan minimnya sentimen regional.
Dan ke depan meskipun dibebani oleh resiko perlambatan ekonomi China dan juga potensi dampak resesi di Amerika Serikat serta Eropa,
Ekonomi Indonesia yang masih mempertahankan suku bunga rendah di tengah masih terjaganya inflasi inti.
Nilai tukar rupiah akan menjadi booster bagi pertumbuhan ekonomi di kuartal 3 ini.
Bagaimana posisi IHSG pada perdagangan sesi 1 hari ini?
Kami akan mengajak Anda memantau bersama posisi pembukaan indeks harga saham gabungan.
Dan tentunya untuk IHSG hari ini kami juga mendapatkan beragam informasi.
Karena kuatnya ekspor yang mencatatkan rekor tertinggi sepanjang sejarah dan meningkatnya konsumsi rumah tangga.
Karena efek puasa dan juga Lebaran di kuartal 2 yang lalu.
Dan selain itu, pemerintah Indonesia juga berencana mengenakan pajak ekspor progresif kepada produk nikel.
Untuk men-trigger industri hilir dalam memproduksi.
Produk nikel yang lebih bernilai tinggi.
Ya, selanjutnya bagaimana dengan posisi pembukaan bursa saham utama di Asia Pasifik?
Indeks bursa Asia berhasil ditopang oleh saham-saham teknologi China.
Dan sentimen positif terlihat dari Purchasing Manager Index yang naik dari bulan sebelumnya.
Dari 55,3 ke level 56,5.
Dan sekaligus mengakhiri penurunan yang sebelumnya terjadi 3 bulan beruntun.
Tetapi ada sentimen negatif juga sempat berdampak karena investor merespon negatif dari tensi geopolitik.
Amerika Serikat dan juga China yang kembali memanas akibat kunjungan Ketua DPR Amerika Serikat ke Taiwan.
Dan investor juga masih wait and see melihat sentimen ketegangan antara Amerika Serikat dengan China.
Ya, kita beralih ke perdagangan bursa saham Eropa.
Bursa Eropa masih ditutup bervariasi di tengah ketidakpastian global.
Sementara Bank of England menaikkan suku bunga sebesar 50 basis point.
Kenaikan terbesar dalam 27 tahun terakhir.
Langkah BOE bertujuan mengendalikan inflasi yang tidak terkendali.
Dan dari komoditas, mayoritas komoditas energi juga kembali melanjutkan penurunan.
Setelah harga minyak jatuh ke level terendah sebelum invasi Rusia ke Ukraina.
Diikuti pelemahan komoditas substitusi energi lainnya.
Dan sekarang mari kita lihat bagaimana kinerja Wall Street.
Dan berlanjutnya ini musim laporan keuangan di bursa Wall Street.
Pernyataan terbaru dari Presiden The Fed regional.
Yang menyatakan ekonomi Amerika Serikat tidak dalam resesi ini juga masih membingungkan pasar.
Sementara itu, terkoreksinya harga komoditas energi.
Seperti minyak mentah dan juga batu bara.
Sempat menjadi sentimen yang negatif dan juga membawa indeks ke zona merah.
Namun indeks manajer pembelian non-manufaktur menunjukkan rebound.
Sehingga menjadi sentimen yang cukup positif kepada bursa saham Amerika Serikat di Wall Street.